Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menegaskan bahwa proyek kereta cepat Jakarta-Bandung KCJB.
Akan diuji cobakan bertepatan dengan perhelatan G20 pada November 2022 mendatang.
Ini memberikan berita baik bulan November pada perhelatan G20.
Kereta cepat Jakarta-Bandung akan bereksperimen memulai pengoperasian, uji coba pengoperasian.
PT Kereta Cepat Indonesia Cina atau KCIC mengatakan.
Pembangunan proyek kereta cepat Jakarta-Bandung saat ini sudah mencapai 80%.
Ditandai dengan tembusnya tunnel atau terowongan 4 di Purwakarta.
Dan ini kami juga bisa menyampaikan update terbaru terkait dengan Tunnel 4 yang berlokasi di Purwakarta.
Itu berhasil tembus.
Jadi dengan tembusnya tunnel 4 ini berarti dari
13 tunnel yang ada, 12 tunnel itu sudah berhasil tembus.
Nah, di sisi lain juga percepatan pembangunan juga dilakukan pada titik-titik konstruksi yang lain.
Jadi secara paralel kami juga melakukan persiapan untuk track laying atau pemasangan rel.
Dan juga beberapa dokumen untuk penunjang operasional, karena ini juga sangat penting.
Kereta inspeksi atau Comprehensive Inspection Train juga sudah rampung.
Kereta ini dilengkapi teknologi pemantauan dan berbagai macam sensor.
Seperti sensor gempa, angin, dan hujan.
Rencananya, ada 11 unit kereta cepat Bandung-Jakarta.
Dan setiap unit berkapasitas 600 penumpang.
Kecepatan kereta mencapai 350 km per jam.
Dan jarak 142 km antara Terminal Halim di Jakarta hingga Terminal Tegalluar di Bandung.
Bisa dicapai dalam 36
Hingga 45 menit.
Kereta cepat ini ditargetkan rampung dan sudah bisa digunakan untuk mengangkut masyarakat umum pada Juni 2000.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.